Sementara Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dilaporkan dalam kasus dugaan ujaran SARA.
Akibat pidatonya tanggal 16 Oktober 2017, pelapor menganggap Anies Baswedan telah mendiskriminasi ras dan etnis tertentu.
Pelaporan tersebut berdasarkan pasal 4 huruf B ke-1 dan kedua.
Serta pasal 16 Undang-Undang Nomor 40 Tahun 2008 tentang penghapusan diskriminasi ras dan etnis.
Berikut kami rangkum kronologi pelaporan untuk Anda.
Pada 16 Oktober 2017, Anies Baswedan menyinggung soal pribumi saat berpidato di hadapan warga yang hadir di acara selamatan Jakarta setelah dirinya dilantik.
Pada awal pidatonya Anies berbicara soal praktik kolonial masa lalu termasuk di Jakarta.
Kemudian membahas soal pribumi di masa penjajahan.
Ini yang menjadi cikal bakal pelaporan Anies oleh sejumlah kelompok ke Bareskrim Polri.
Esok harinya Anies dilaporkan.
Oleh organisasi Gerakan Pancasila ke Bareskrim Polri.
Pelapor menilai makna kata pribumi yang disebut Anies bisa memecah keberagaman di Indonesia.
Menurut berita yang dilansir detik.com edisi 17 Oktober 2017.
Koordinator Gerakan Pancasila, Jackbot Lapian, juga mempertanyakan makna pribumi yang dimaksud Anies.
Selain itu, Anies juga dilaporkan oleh Federasi Indonesia Bersatu ke Bareskrim Polri dalam perkara yang sama.
Laporan ini diterima Bareskrim pada
Tanggal 19 Oktober 2017 lalu atas dugaan tindak pidana diskriminasi ras dan juga etnis.
Ya, ini dia ya, ada satu pernyataan juga yang diberikan oleh Ketua Federasi Indonesia Bersatu soal Anies Baswedan terkait dengan kasus dugaan ujaran berkaitan dengan SARA.
Dikatakan bahwa kebangkitan pribumi di Jakarta ini
Yang menimbulkan ekses yang ada di mana-mana.
Ini juga pelaporan terhadap Anies oleh Jack Boyd dan juga Tirtayasa berdasarkan pasal 4 huruf B ke-1 dan ke-2.
Serta pasal 16 Undang-Undang Nomor 40 Tahun 2008 tentang penghapusan diskriminasi ras dan juga etnis.
Ya, dan kini kasus tersebut sudah diproses oleh Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri.
Yang sudah masuk dalam tahap persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Yang tentu akan kita coba simak bersama ya.
Bagaimana informasi lebih terkini? Sudah bergabung bersama kami Arman Helmi dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Ya, baik Arman, selamat pagi Arman.
Apakah Anies hari ini sudah ada menghadiri sidang?
Apa maksud saya sudah sampai di sana dan bagaimana apabila ketiga kalinya?
Yakni pada hari ini Anies tidak hadir. Apakah persidangan ini bisa menindaklanjuti kasus tersebut, Arman?
Hanum dan juga Dhaniar, memang sejauh ini saya dan juga awak media yang ada di sini di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Masih belum melihat adanya sosok daripada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Memang kasus ini sudah memasuki agenda mediasi yang ketiga kali termasuk hari ini.
Di mana mediasi yang pertama pada 14 Desember 2017.
Juga 17 Januari 2018 yang lalu, Anies Baswedan mangkir daripada panggilan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Namun ketidakhadiran Anies Baswedan pada agenda mediasi pertama, kedua.
Itu sudah dikonfirmasi oleh tim kuasa hukum atau tim pengacara dari Biro Hukum Pemprov DKI Jakarta.
Mereka atau tim pengacara daripada Anies Baswedan dari Biro Hukum Pemprov DKI Jakarta ini mengatakan bahwa
Tidak perlu atau tidak perlu hadir dalam agenda mediasi ini karena keberadaan Anies Baswedan sudah diwakilkan oleh Biro Hukum.
Atau tim pengacara mereka dari Biro Hukum Pemprov DKI Jakarta.
Dan ini memang bukan merupakan keharusan Gubernur DKI Jakarta untuk hadir seperti itu.
Menurut keterangan daripada Biro Hukum Pemprov DKI Jakarta.
Namun apabila ini pendapat dari tim taktis sendiri yang menggugat Anies Baswedan atau tim gabungan tim.
Pengacara dari advokasi anti diskriminasi.
Diskriminasi ras dan etnis, beliau atau mereka di sana mengatakan apabila hari ini pada panggilan ketiga.
Anies Baswedan tidak datang, maka ada kemungkinan bahwa mereka akan meminta majelis hakim untuk melakukan.
Atau menjatuhkan putusan verstek atau putusan yang harus atau bisa diberlakukan kepada Anies Baswedan.
Tanpa menunggu kehadiran yang bersangkutan seperti itu.
Karena memang majelis hakim punya hak untuk menjatuhkan putusan verstek. Namun putusan verstek
atau putusan yang bisa dijatuhkan tanpa menunggu kehadiran yang bersangkutan seperti itu
Menunggu orang yang bersangkutan itu hadir juga tentu saja melalui serangkaian proses dan juga tidak sembarang seperti itu.
Nah, mereka masih menunggu pada panggilan mediasi yang ketiga.
Ya, sampai sejauh ini kami belum melihat adanya sosok Anies Baswedan dan kami juga masih belum bertemu tim kuasa hukum Anies Baswedan.
Ataupun juga mereka dari tim Biro Hukum Pemprov DKI Jakarta.
Sejauh ini mungkin itu dulu yang bisa kami informasikan karena menurut informasi persidangan sudah mau akan dimulai.
Karena memang tadi di jadwal tertulis.
Dimulai pada pukul 9.30, namun agak sedikit molor waktunya. Kami akan langsung cek ke ruang persidangan apakah persidangan sudah dimulai.
Seperti itu. Hanum, Dhaniar.
Baik, terima kasih Arman Helmi untuk informasi Anda langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat. Kami nantikan ya.
Bagaimana jalannya persidangan untuk kasus ini, karena memang kasus ini juga menjadi perbincangan banyak pihak.
Utamanya setelah pidato itu kemudian disebutkan pasca sudah ada pengumuman secara resmi ya bahwa.
Anies Sandi yang memenangi Pilkada DKI Jakarta beberapa waktu yang
Benar sekali, dan tepat 100 hari dari kinerja Anies dan Sandi, dan tentunya kasus ini tetap menjadi sorotan begitu.
Iya, yang paling pasti kita juga tentu harus menghormati proses hukum yang sedang berlanjut.
Sementara juga kita harus fokus juga ya terhadap 100 hari kerja dari Anies Sandi, apa saja yang menjadi fokus.
Apa saja yang sudah dilaksanakan, apa saja yang belum.
Tapi yang pasti kalau mengutip pernyataan dari Wakil Gubernur Sandiaga Uno bahwa jika tahun ini Indonesia tahun politik,
Bagi Jakarta tahun ini adalah tahun ekonomi, jadi kita harus fokus juga terhadap hal itu.
Benar sekali, revolusi ekonomi ya, semoga bisa memenuhi untuk Jakarta.